Di musim pemilu kali ini, para kepala daerah berlomba-lomba menyatakan dukungannya kepada calon presiden tertentu.
Sebagai seorang politisi, memang semua orang punya hak untuk punya preferensi dukungan politik.
Tapi bagaimana dengan kepala daerah yang membawahi gerbong aparatur sipil negara?
Seperti perangkat birokrasi dan anggaran daerah yang besar tidak tergoda menggadaikan netralitas mesin birokrasi di pemilu kali ini.
Apakah ini akan menjadi praktek berbahaya atau hanya jadi bumbu-bumbu dari pesta demokrasi?
Kita akan pantau bersama bagaimana panorama kondisinya di lapangan.
Bersama dengan narasumber saya yang saat ini sudah berada di studio 2 CNN Indonesia.
Ada Pak Waluyo, Komisioner dari Komisi Aparatur Sipil Negara.
Dan Bang Frits Edward Siregar dari Bawaslu Republik Indonesia.
Ini kita ke Pak Waluyo dulu ya Pak, terkait dengan beberapa kepala daerah.
Lebih tepatnya 18 kepala daerah yang sudah terang-terangan mendukung.
Sebenarnya untuk preferensi personalisasinya ya Pak, personalitasnya sudah.
Akan mendukung salah satu calon presiden dan calon wakil presiden dalam pemilu 2019.
Tapi kalau dari Komisioner Aparatur Sipil Negara KASN sendiri melihatnya.
Apakah ini menjadi salah satu fenomena yang bisa mempengaruhi preferensi politik dari para ASN?
Yang seharusnya dalam undang-undang aparatur sipil negara ini tidak boleh tidak netral.
Katakanlah seperti itu.
Saya melihatnya itu ada dua fenomena.
Yang pertama adalah politisasi birokrat.
Yang kedua adalah birokrat berpolitik.
Dalam hal yang pertama, politisasi birokrat itu biasanya adalah.
Yang aktornya adalah ya tadi yang mungkin yang disebutkan tadi ya.
Jadi itulah yang harus kita cegah.
Tapi aktornya sendiri nanti siapa yang menanganinya?
Sedangkan kalau kami adalah yang menangani adalah ASN-nya.
Itulah nanti yang akan kita awasin, kita menjaga netralitasnya.
Kita ingatkan dari awal, kita cegah supaya para ASN itu tetap netral.
Dijaga kenetralannya dan kami juga tentunya mengharapkan.
Kepala daerah pun juga tidak menarik narik mempolitisasi para birokrat.
Tadi yang memang kalau dari sisi jumlahnya sendiri cukup banyak kan, 4,5 juta.
Juta kalau saya ditambah dengan keluarga dan lingkungannya.
Itulah memang suara yang sangat potensial.
Tapi kalau misalnya Pak Waluyo sendiri melihat ini fenomena seperti ini kan hampir terjadi.
Di setiap pemilihan legislatif kemudian juga pilpres ya.
Yang sudah berada atau sudah berlangsung selama di Indonesia selama ini.
Bagaimana potensi ketidaknetralitasan dari seorang
Aparatur sipil negara yang diakibatkan oleh pimpinannya.
Yang sudah terang-terangan mendukung salah satu pasangan calon?
Pengalaman dari mulai pilkada serentak 2015, 2016, sama 2017.
Itu tren pelanggaran netralitas meningkat.
Tapi memang kebetulan selama 3 tahun terakhir itu kan.
Lokasi pilkadanya itu berpindah pindah, jadi relatif baru ya.
Jelas bahwa nanti ini ada pengaruhnya, apalagi kalau di tahun 2019 nanti kan.
Pilihan presiden dan legislatif.
Saat ini pun sudah banyak yang mencuri start, sudah mulai kampanye.
Tadi yang kategori dua, tadi birokrat yang berpolitik tadi.
Yang mengkampanyekan untuk dirinya sendiri juga sudah dimulai.
Makanya KSN tidak berdiri sendiri, KSN bersama Bawaslu, KASN bersama Kemenpan RB.
Membuat upaya upaya pencegahan internalisasi kepada ASN itu supaya bahwa.
Tetap berposisi netral itu adalah penting.
Tapi tadi Pak Waluyo menyebutkan ada beberapa oknum, katakanlah seperti itu ya Pak ya, yang curi start.
Ini adalah ranah dari Bawaslu yang bertugas untuk menindak apabila memang ada tindakan yang sudah terlihat seperti.
Melanggar undang-undang, kemudian juga peraturan regulasi terkait dengan pelaksanaan pemilu 2019.
dari bawaslu sendiri melihatnya gimana bang frits
Kalau dalam
Kita harus mulai dalam dua hal. Pertama, apakah ini menjadi bagian dari kampanye?
Atau ini di luar daripada bagian kampanye.
Karena kalau kita melihat apakah kepala daerah itu boleh berkampanye.
Menurut pasal 280 Undang-Undang 7 tahun 2017 boleh kepala daerah itu berkampanye.
Asal ada di pasal 281 bahwa dia tidak mempergunakan fasilitas negara dan juga dia mengajukan cuti.
Kalau kita mengacu lagi kepada pasal 303 misalnya, kepala daerah boleh cuti selama satu hari dalam seminggu.
Kalau dalam masa hari kerja dia boleh cuti.
Artinya adalah apakah kepala daerah boleh berkampanye? Iya, kepala daerah boleh berkampanye.
Dan itu juga diatur lebih lanjut dengan peraturan pemerintah nomor 32 tahun 2018 terkait dengan hal-hal seperti itu.
Nah, tapi sekarang pertanyaan adalah bagaimana dengan hal-hal yang di luar itu.
Nah, itu yang masih perlu kita diskusikan.
Seperti yang terjadi di salah satu daerah di Indonesia saat ini ya, kita bisa lihat bagaimana informasi selengkapnya berikut ini.
Sebagai kepala daerah, pimpinan saya adalah Joko Widodo.
Sebagai Ketua PAN adalah Ketua Umum saya Pak Zulkifli Hasan.
Dengan adanya hal seperti itu, tentu saya ingin berbuat, berbagi, mesejahterakan rakyat, membangun rakyat.
Kalau rakyat sejahtera, bupatinya hebat, ya, bupatinya hebat. Tentu orang bertanya, siapa bupatinya itu?
Oh, bupatinya Hendra Joni, ya kan? Dari mana partainya? Siapa PAN gitu.
Jadi semua terangkat, ya partai terangkat, ya presiden juga terangkat.
Pemerintah terangkat semua gitu. Nah, inilah komitmen kita.
Jadi nggak ada ini, karena saya sampai sekarang bahwa atas saya adalah Presiden Republik Indonesia.
Oke, Bang Frits dan juga Pak Waluyo, ini sudah terlihat dari informasi tadi.
Bupati Pesisir Selatan sedang menggunakan pakaian dinas.
Dan saat itu dalam kondisi sedang membagi-bagikan bantuan kepada warga.
Dan mengalamatkan bantuan ini dikirim oleh salah satu calon presiden.
Tanggapan dari Bawaslu, apakah ini
Melanggar ranah netralitas dari seorang aparatur sipil negara.
Atau undang-undang pemilu atau pelaksanaan pemilu tersebut bagaimana? Bang Frits dulu.
bang frits dulu
Kalau saya menjawabnya dari segi undang-undang pemilu.
Undang-undang ASN nanti silakan beliau yang menjawab.
Undang-undang pemilu melihat ada bahwa pasal 282 yang mengatakan bahwa seorang pejabat negara.
Ataupun pelaksana ataupun pejabat yang melaksanakan fungsi-fungsi kenegaraan dilarang.
Untuk mengeluarkan putusan.
Ataupun melakukan tindakan yang menguntungkan atau merugikan salah satu peserta pemilu.
Sekarang pertanyaannya adalah apakah beliau ini adalah seorang pejabat administrasi negara?
Apakah dengan tindakan itu, apakah itu menguntungkan atau merugikan salah satu pasangan calon?
Yang kedua, apakah ada sebuah tindakan yang terjadi?
Saya sebenarnya tidak bisa lebih lanjut untuk berdiskusi soal ini karena ini kan sudah masuk dalam proses di Bawaslu Sumatera Barat.
Dan juga ada di.
Berbagai daerah lain.
Tapi pertanyaan adalah kalau kita melihat unsur unsurnya itu akan dilihat apakah ada tindakan.
Apakah tindakan ini menguntungkan atau tidak gitu loh.
Jadi kan tadi saya bilang bahwa ada dua hal harus dilihat.
Pada masa kampanye dan di luar kampanye.
Kalau kita melihat ini kah di masa kampanye atau di luar kampanye?
Jelas ini bukan dilakukan pada kegiatan kampanye.
Tapi di luar kegiatan kampanye.
Jadi artinya pasal 280 itu tidak dapat diberlakukan.
yang kita akan lakukan adalah pasal dua ratus delapan puluh
atau pasal dua ratus delapan puluh tiga
Di mana pasal 282 itu memiliki dampak pidananya.
Yaitu pidana penjara maksimal 3 tahun dan denda maksimal 36 tahun.
Tapi kemudian akan kita harus menentukan apakah ucapan seperti itu, apakah gestur seperti itu memiliki dampak menguntungkan atau merugikan salah satu peserta pemilu atau tidak.
Kalau saya melihatnya itu salah satu contoh yang disebut dengan politisasi birokrat.
Jadi, nah, cuman dalam hal ini untuk yang mengajak itu ranahnya Bawaslu.
Nah, ranahnya KSN, kewenangannya KSN adalah untuk aparatur sipil negaranya sendiri.
Maka ASN harus membentengi dirinya sendiri walaupun banyak ajakan atau katakanlah himbauan-himbauan harus supaya tetap netral.
Walaupun disadarin itu tidak mudah untuk di daerah ya.
Untuk itulah makanya perlu kita ingatkan terus.
Perlu kita ingatkan terus.
Dan apa itu namanya.
Kita awasin juga jangan sampai bahwa dari kepala daerah yang minta seperti itu, pejabatnya meminta lagi ke anak buahnya mengcopy paste dari apa yang diomongkan PPK itu udah.
Itu berarti adalah sudah melanggar jadinya.
Tapi sebenarnya kalau misalnya belajar dari budaya dan juga praktek-praktek yang terjadi dalam pilpres sebelum ini kan sebenarnya memang itu berefek domino ya kepada pilihan politik dari para aparatur sipil negara.
Tapi itu akan kita pending dulu.
Kita akan bahas di segmen berikut ya.
Tetaplah bersama kami di layar pemilu terpercaya setelah jeda berikut ini. Anda masih menyaksikan layar pemilu terpercaya dan kita
Lanjutkan kembali diskusi terkait dengan netralitas aparatur sipil negara. Tadi pertanyaan saya adalah ke Pak Waluyo dari Komisioner Aparatur Sipil Negara terkait dengan praktek dari katakanlah ajakan ya kepala daerah kepada para aparatur sipil di bawahnya untuk memilih orang-orang yang sang kepala daerah pilih gitu, walaupun secara personal, tetapi itu bisa menjadikan secara psikologis, menjadikan efek psikologis kepada para aparatur sipil negara di bawahnya atau ASN di bawahnya ikut memilih orang-orang tersebut.
Praktek praktek seperti ini sudah berjalan dalam, kalau kita tarik garis ke belakang dari Orde Baru ya Pak ya, dan tidak bohong.
Hal-hal seperti ini masih terjadi dalam pemilu saat ini, terutama di beberapa daerah di Indonesia.
Sebenarnya faktor apa sih, Pak Waluyo, yang bisa menyebabkan hal-hal tersebut terjadi?
Oke, karena tadi kamu menyebutnya adalah mengenai sejak zaman Orde Baru, saya jadi ingat kalau dulu sebelum pemilu para PNS itu dikumpulkan, kalau dulu malah justru untuk memilih salah satu.
Kalau sekarang dikumpulkan untuk netralitas. Itulah yang kami upayakan bersama-sama dengan Bawaslu.
Nah, kalau seandainya apa yang tadi ditanyakan itu adalah.
Sebetulnya memang karena hubungan kekerabatan biasanya, karena hubungan kekerabatan yang begitu dekat, maka biasanya ada ikatannya itu yang mau tidak mau akhirnya sepertinya sulit mereka untuk menghindarnya ya.
Namun sebetulnya kalau seandainya dengan terus menerus kita lakukan sosialisasi, internalisasi, pentingnya ASN itu profesional, tidak perlu memihak ke salah satu paslon, ya secara bertahap memang itulah yang kita harapkan.
Dan nanti memang benar-benar menuju ASN yang profesional yang tidak memihak, tetap untuk menjaga netralitasnya.
Tadi Pak Louis sempat menyebutkan berarti ini kan ada tindakan yang lebih yang bisa dilakukan oleh Komisioner Aparatur Sipil Negara ya.
What you can do more for them gitu. Kira-kira apa sih sebenarnya tindakan baik preventif maupun represif ke depannya gitu untuk menindak para ASN yang diduga terlibat dalam praktek pemilihan atau ketidaknetralitasan ini?
Ini menarik ya, saya punya data.
Untuk yang di tahun 2018 ini aja pelanggaran yang sampai di bulan Oktober aja sudah sekitar 360-an, itu hampir ekuivalen 4 kali lipat dibandingkan dengan pilkada sebelumnya.
Paling banyak di daerah mana, Pak Waluyo?
Paling banyak kalau data yang ini adalah di daerah Sulawesi Tenggara dan Sulawesi Selatan.
Dari pelanggaran-pelanggaran itu kita lihat banyak sekali memang yang kita berikan sanksinya itu adalah moral karena ternyata di antara mereka itu banyak sekali yang
Sebetulnya itu belum paham. Sehingga kayaknya memang kita harus gencar untuk memberikan sosialisasi ke mereka-mereka, khususnya kalau yang tahun ini kan untuk 2 tahun sebelumnya belum melakukan pilkada, mungkin awareness-nya mereka, kesadaran mereka akan pentingnya netralitas ASN ini adalah belum banyak yang paham, maka kita memang harus gencar melakukan sosialisasi dan internalisasi, Sosialisasi tersebut. mengingatkan lagi bahwa sebagai seorang ASN itu harus netral.
Sanksi moralnya seperti apa Pak Waluyo dalam bentuk konkretnya?
Kita bisa teguran terbuka di hadapan umum, teguran tertulis, atau juga menurut PP 53 tahun 2010 disiplin PNS, itulah kita berikan sanksi sedang penurunan pangkat, ya, penundaan kenaikan pangkat, atau juga penurunan dari jabatan struktural yang dia emban saat ini.
Baik, tapi ini kan juga terkait faktor dari kepala daerah yang menjadi kepala ya, orang tertinggi.
Pemilik tampuk kekuatan tertinggi dalam sebuah pemerintahan.
Kalau keluhan ASN memang selalu ngomong, "Pak, kami itu sulit ya." Kalau kepala daerahnya itu apa namanya tidak mengajak-ngajak, tidak melakukan intervensi.
Masa sama atasan menolak, makanya penting sebetulnya adalah reformasi partai politik.
Oke, nah ini ranah dari Bawaslu nih berarti kan.
Bang Frits, kalau misalnya melihat kondisi saat ini gitu, yang saya ingin tanyakan adalah sudah ada 18 kepala daerah.
Daerah yang menyatakan dukungannya kepada salah satu calon presiden dan wakil presiden, salah satu paslon dalam pemilu 2019.
Pernyataan mereka memang bersifatnya personal, tapi tidak bohong mereka adalah seseorang yang mengemban jabatan tertinggi di daerah mereka masing-masing.
Bawaslu melihatnya seperti apa ini? Apakah ini bisa menjadi salah satu sela-sela pelanggaran dari Undang-Undang Pelaksanaan Pemilu atau bagaimana?
Sebenarnya kita harus melihat bahwa pada saat seseorang itu menjadi kepala daerah.
Kalau kita kembali esensi dari sebuah demokrasi itu sendiri.
Apakah seorang kepala daerah itu saat dia dilantik bahwa saya dilantik untuk menjadi kepala daerah hanya untuk kelompok tertentu, hanya untuk partai tertentu.
Kan bukan begitu judulnya. Bahwa saat seorang kepala daerah dia dilantik, dia bersumpah untuk menjalankan fungsi sebagai kepala daerah, untuk mengamalkan Pancasila dan Undang-Undang Dasar, untuk menjadi kepala daerah untuk suatu wilayah yang telah kewenangannya diberikan oleh Undang-Undang Dasar dan oleh Undang-Undang. Artinya adalah pada saat seorang kepala daerah menjadi seorang kepala daerah, maka dia menjabat sebuah jabatan demi untuk melaksanakan fungsi melayani masyarakat di mana dia ada berada. Itu yang harus kita lihat kembali bahwa fungsi.
Untuk masyarakat, untuk dapat melayani masyarakat daerah seperti itu.
Jadi itu yang harus kita pahami bahwa terhadap saat kita melihat seorang kepala daerah.
Jadi kalau kita bertanya apakah kembali lagi apakah kepala daerah itu dapat menjalankan hak politiknya misalnya.
Kira-kira untuk berkampanye? Boleh.
Tetapi pergunakanlah waktu tertentu dengan izin tertentu, tidak mempergunakan fasilitas negara dan juga.
Termasuk pakaian dinas itu ya, Bang Frits?
Semua lah, semua yang melekat lah itu kan.
Fasilitas negara itu dalam rangka untuk menjalankan bahwa sebagai seorang kepala daerah.
Dia mungkin punya fungsi sebagai bagian dari partai politik, dia juga mau menjalankan fungsi itu, silakan jalan fungsi itu.
Maksud saya tidak ada larangan, tetapi pergunakanlah itu pada waktu dan tempat sesuai dengan peraturan perundang-undangan yang ada.
Tanpa itu terakhirnya, karena undang-undang sudah jelas melihat kapan dia boleh berkampanye.
Apakah dia bagian menjadi pelaksana kampanye atau tidak, dia bagian jadi tim atau tidak.
Kalau dia tidak menjadi tim, berarti dia menjalankan fungsinya sebagai kepala daerah.
Dan itu harus dia jalankan, dia punya fungsi kepada daerah.
Dan itu sudah diatur juga seandainya dia di dalam menjalankan fungsi kepala daerahnya ada aturan-aturan yang dia harus patuhin.
Dalam menjalankan fungsinya sebagai bagian dari partai politik, ada hal-hal yang dia boleh lakukan dan ada rambu-rambunya.
Ada waktu-waktu tertentu ya. Kan itu.
Itu kan kenapa cuti itu diberikan?
Adalah agar bagaimanapun tugas kenegaraan pemerintahan itu berjalan dengan baik.
Kan kita tidak bisa menafikan bahwa apakah selama kampanye ini proses pemerintahan berhenti?
Ya tidak, proses pemerintahan yang kita inginkan itu harus tetap berjalan.
Makanya dibutuhkan namanya cuti.
Sehingga ketahuan bagaimana cara pembagian kerja, dan bagaimana yang pergi untuk berkampanye.
Saya rasa undang undang sudah jelas membagi porsi terhadap kepala daerah yang mau berkampanye misalnya.
Tapi kalau misalnya melihat beberapa kejadian gitu atau peristiwa-peristiwa yang terjadi selama masa kampanye dari Pilpres sebelumnya sampai dengan jelang Pilpres 2019 ini.
Beberapa kepala daerah yang secara tidak sadar gitu menyatakan preferensi politik mereka itu.
Mengatakan pasal pasal yang ada dalam undang undang pemilu ini bisa sedikit dibelokkan ya.
Dengan adanya momen, kemudian juga mereka menyatakan diri memilih salah satu paslon itu karena pendapat pribadi.
Bukan karena sebagai pejabat publik seperti itu.
Tapi dari Bawaslu sendiri apakah memang sudah mengeluarkan atau selama ini sudah ada tindakan yang cukup tegas untuk mengingatkan para kepala daerah?
Gubernur, bupati dan juga wali kota tersebut untuk tidak keluar dari jalurnya?
Kalau dari hasil pertemuan kita misalnya dengan Pak Mendagri, dengan juga kepala misalnya bagian daripada Kesbangpol.
Terkait dengan beberapa kegiatan yang kami lakukan. Itu adalah bagian fungsi pencegahan tersebut.
Kita lakukan bahwa kita mengatakan berhati-hatilah kepada para kepala daerah dalam mengeluarkan statement, dalam mengeluarkan tindakannya gitu loh.
Terlebih lagi misalnya dalam kasus tadi ada beberapa kepala daerah yang tidak mau hadir pada saat diminta oleh Bawaslu.
Jangan lupa bahwa undang undang pemilu kita ini memberikan kesempatan proses pidana in absentia.
Artinya tanpa kehadiran daripada si terlapor.
Adalah sebuah kerugian bagi kepala daerah yang dipanggil oleh Bawaslu, tapi dia tidak mau datang.
Sehingga dia tidak mempergunakan haknya untuk memberikan membela diri ataupun mengklarifikasi terhadap laporan yang kami dapatkan.
Sehingga apabila kemudian Bawaslu merasa bahwa unsur pelanggaran pidananya sudah terpenuhi.
Bawaslu dapat melanjutkan penyidikan ini ke tahap yang berikutnya.
Meskipun kepala daerahnya tidak hadir di dalam proses pemeriksaan.
Ini yang perlu harus dipertegas sehingga kan kita ingin ada both side dalam sebuah laporan.
Tapi apabila para kepala daerah ini tidak mau, ya bagaimanapun Bawaslu harus melaksanakan fungsinya.
Yang sebagaimana telah diperintahkan oleh undang-undang.
Dan itu dapat lanjut kepada tindakan pemidanaan terhadap para kepala daerah tersebut.
Tapi selama ini belum pernah ada kasus di mana seorang kepala daerah yang terang-terangan mendukung salah satu pasangan calon ini.
Bisa dikenai tindakan.
Atau sanksi pidana seperti itu.
Terlalu jauh sampai menuju ke arah sanksi pidana.
Tapi Bawaslu sendiri, apakah dari laporan-laporan kemudian juga proses penyidikan selama ini gitu,
Memang ada beberapa fakta-fakta yang ada di lapangan.
Kemudian juga memberatkan terjadi seperti di beberapa daerah di Indonesia.
Seperti tadi kata Pak Waluyo di Sulawesi Tenggara dan juga Sulawesi Selatan.
Ini mempengaruhi Bawaslu nggak sih sebenarnya untuk pemilihan kepala daerah yang berangkat dari parpol-parpol?
Dipilih oleh masyarakat karena berdasarkan kendaraan partai politika tersebut.
Seperti apa sih Bawaslu melihatnya?
Kalau kita harus melihat bahwa Undang Undang Nomor 7 ini kan adalah sebuah undang-undang kodifikasi.
Apa yang telah diatur sekarang itu tidak diatur di dalam Undang Undang Nomor 10.
Dan ini juga tidak diatur di dalam pada saat kita harus pilih pilpres tahun 2000.
Ini adalah salah satu, kalau menurut saya, ini salah satu efek kenapa kita memiliki pileg dan pilpres.
Itu berjalan secara bersamaan.
Sehingga bagaimanapun sekarang kita masih panjang proses pilpresnya.
Tapi karena sudah bersama dengan pileg, jadi terakhirnya gabungan antara pileg dan pilpres itu akan secara bersamaan.
Jadi maksudnya ini adalah sesuatu yang menurut pembuat undang-undang.
Menurut anggota DPR sendiri dan pemerintah.
Netralitas ASN dan ketidakberpihakan kepala daerah diperlukan dalam proses pemilu ini.
Pembuat undang undang sudah melihat masalah ini jauh sebelum kita semua melihat.
Tapi tinggal prakteknya ini sebenarnya dipertanyakan.
Kita praktekkan.
Juga prakteknya.
Ini akan kita sambung lagi ya, Bang dan juga Pak Waluyo di segmen berikut Layar Pemilu Terpercaya.
Tetaplah bersama kami.
Anda masih bersama Layar Pemilu Terpercaya terkait dengan diskusi mengenai
Netralitas dari aparatur sipil negara, dan tadi Bang Frits Edward Siregar dari Bawaslu serta Pak Waluyo.
Dari Komisioner Komisi Aparatur Sipil Negara mengatakan bahwa memang untuk undang-undang yang mengatur pelaksanaan pemilu.
Terkait dengan kepala daerah dan juga aparatur sipil negara ini ada beberapa pasal yang memang sedikit bisa dibelokkan ya, Intan.
Tangible seperti itu.
Saya penasaran nih, terutama untuk Pak Waluyo.
Kalau misalnya ada salah satu aparatur sipil negara atau ASN yang terbukti melakukan
Ketidak atau tindakan ketidaknetralan yang berhak untuk menindak adalah sang kepala daerah.
Tapi apabila sang kepala daerah ini memang mempunyai preferensi politik terhadap salah satu capres tertentu.
Tentu akan memberatkan atau justru tidak memberatkan pengadaan sanksi tersebut.
Gimana dari komisioner atau Komisi Aparatur Sipil Negara melihat salah satu kelemahan?
Sebenarnya bisa dibilang ini kelemahan dari Undang-Undang Aparatur Sipil Negara.
Ke depannya agar ini tidak bisa dijadikan sebuah keuntungan untuk.
keuntungan pribadi juga
jadi itu untuk okno morbin tidak bertanggung jawab terhadap pemilu dua ribu sembilan belas
Betul sekali bahwa pengalaman selama 2 tahun terakhir.
Kalau ada pengaduan atas pelanggaran netralitas yang dilakukan oleh ASN.
Dilaporkan langsung ke ASN atau lewat Panwaslu, Panwaslu melakukan penyelidikan.
Kemudian kalau yang menyangkut mengenai ASN-nya disampaikan ke KSN.
KSN mereviewnya ya, kemudian lihat dari pelanggaran-pelanggaran.
Baik itu Undang-Undang 5 2014, PP 53 2010, pelanggarnya di mana.
Kemudian KSN memutuskan bahwa ini ada pelanggaran pasal sekian, pasal sekian.
Terus kemudian memang kita bisa merekomendasikan ke kepala daerah untuk menindak.
Jadi yang memberikan sanksi adalah kewenangannya ada di kepala daerah lagi.
Inilah yang sering kali kendalanya.
Kalau seandainya yang kita rekomendasikan untuk diberikan sanksi itu adalah ASN.
Yang tidak berada di dalam kubunya cepat sekali tindakannya.
Gitu kan ya.
Tapi giliran apa namanya itu yang kita rekomendasikan adalah ASN yang mendukung dirinya.
Nah, ini memang dia apa namanya itu cenderung relatif untuk diperlambat.
Nah, kalau saat ini ada perbaikan sistem pemberian sanksi.
Umpamanya kalau untuk aspek pelanggaran netralitas.
Di mana kalau seandainya kepala daerah tidak melakukan menindaklanjutin atas rekomendasi KSN.
Karena di dalam Undang-Undang 5 tahun 2014 itu ada bahwa.
Rekomendasi KSN wajib untuk ditindaklanjutinya.
Harusnya kalau sekian hari tidak, maka harusnya mungkin dari pusat bisa mengambil tindak lanjut.
Dan mengambil sanksi untuk ASN yang bersangkutan.
Kalau peraturan yang saat
Ada preferensi politik tersendiri ya, gimana tuh Pak Waluyo?
Nah, kita kan di pemerintah pusat itu biasanya kita tangani bersama, kita nggak sendirian.
KSN, Kemendagri, Kemenpan RB bersama-sama dengan BKN itu kita melihat aspek.
Aspek pelanggarannya di mana itu kita lihat secara bersama sama di situ.
Jadi tidak sendiri.
Jadi kita harapkan aspek memang kita independen, netral itu bisa dijaga dari situ.
Itu menjadi PR tersendiri ya sebenarnya untuk ASN.
Dan juga untuk undang-undang aparatur sipil negara mungkin ada pasal-pasal yang bisa diperbaiki.
Tapi kalau misalnya Bang Frits sendiri melihat undang-undang pemilu, seperti apa pelaksanaannya?
Masih ada pasal-pasal yang sebenarnya masih bisa perlu diperbaiki atau dikembangkan lebih mengikat gitu.
Untuk para orang-orang subjek hukum.
Yang ada dalam undang-undang pemilu seperti kepala daerah dan juga pejabat publik seperti kementerian?
Sebenarnya kalau kita melihat Undang Undang Nomor 7 memang masih perlu ada beberapa pasal yang perlu diperbaiki misalnya.
Seperti contohnya misalnya pasal 282 itu ada aturan pidananya, pasal 547.
Tapi pasal 283 itu tidak ada aturan pidananya.
Atau sama seperti kasus misalnya kasus 228 yang terkait dengan.
Yang biasa kita kenal dengan mahar politik misalnya.
Itu juga tidak ada sanksi pidananya.
Jadi itu adalah salah satu dari beberapa pasal yang terkait dengan.
Perlunya masih adanya perbaikan-perbaikan yang dapat dilakukan oleh Undang-Undang Nomor 7 Tahun.
2017. Jadi bisa menjadi efek jera gitu ya, Bang. Tapi kalau
Tapi kalau kita melihat bahwa kenapa Undang-Undang 7 2017 mengatur mengenai kepala daerah.
Karena kan kita harus melihat bahwa sejak dari undang-undang tahun 2014 pemilu di.
Laksanakan, kita mulai masuk pada pilkada serentak.
Kemudian masuk kepada pileg dan pilpres serentak.
Maka pembuat undang undang itu sudah mengatur, sudah melihat sesuatu yang mungkin belum kita lihat.
Salah satunya adalah mengenai kemungkinan ketidakberpihakan kepala daerah.
Yang memiliki peran sangat besar terhadap pengerahan massa, uang, dan manajemen pada saat hari pemungutan suara.
Ataupun proses-proses sebelum hari pemungutan suara.
Oleh karena itu netralitas, kalau tadi Pak Waluyo fokus kepada netralitas ASN.
Netralitas kepala daerah pun sebagai pemimpin kepala daerah dengan dalam hubungannya sebagai bagian daripada negara Republik Indonesia.
Kan juga tetap harus menjalankan fungsi itu dan di situlah dia harus dapat berperan.
Dan undang-undang sudah mengatur pidananya. Kenapa harus diatur pidananya?
Agar adanya kepatuhan dari kepala daerah untuk tetap melaksanakan fungsinya sebagai kepala daerah.
Bukan lagi sebagai bagian dari perpanjangan tangan partai politik, tapi dia adalah bagian dari melaksanakan fungsi-fungsi pemerintahan.
Itu Dan itu sudah diambil sumpah, itu adalah proses kita lalu harus lewat pilkada. Pelayan publik ya.
Itulah proses yang harus dihargai oleh para kepala daerah itu semua.
Oke, ini masih ada beberapa pekerjaan rumah ya sebenarnya untuk para pembuat regulasi ya.
Supaya ini pasal-pasal bisa dipatuhi oleh semua yang menjadi pelayan publik khususnya ya.
Sekali lagi terima kasih Bang Frits.
Edward Siregar dan juga Pak Waluyo, terima kasih atas diskusinya yang sangat enlightenment sebenarnya untuk pada malam hari ini di layar pemilu terpercaya.
Ada beberapa, sekali lagi ada beberapa pekerjaan rumah terkait dengan para pembuat regulasi terkait dengan sanksi.
Khususnya di Undang-Undang Aparatur Sipil Negara, sanksi dari kepala daerah kepada para aparatur sipil negara di bawahnya.
Kemudian juga di Undang-Undang Pemilu terkait dengan sanksi-sanksi pidana yang kira-kira bisa mengikat subjek-subjek hukum yang berada di bawah Undang-Undang Pemilu tersebut.
layar pemilu terpercaya masih akan kembali sesa
Saat lagi, tetaplah bersama kami.